Terima kasih Anda masih bersama kami.
Berupaya mempromosikan kopi lokal dari tanah lereng Gunung Galunggung.
Ratusan pecinta kopi dan barista lokal berkumpul di puncak Gunung Galunggung.
Sambil camping bareng, para peserta diajak mengenal lebih dekat jenis-jenis kopi lokal Tasikmalaya.
Dan mengikuti lomba meracik kopi.
Ratusan pecinta kopi dari Tasikmalaya dan sekitarnya pada Minggu pagi berkumpul di puncak Gunung Galunggung. Kuncinya kehilangan kunci juga boleh, bisa langsung.
Memeriahkan acara ngopi bareng di gunung.
Gelaran acara ini diprakarsai oleh komunitas pecinta kopi Tasikmalaya dan komunitas barista Tasikmalaya.
Puncak acara yang digelar sejak Sabtu malam ini adalah bedah literasi kopi serta lomba meracik kopi.
Bahan baku kopi yang digunakan adalah dua jenis kopi lokal, yaitu kopi Cigalontang dan kopi Cibalong.
Meski bahan dan alat yang digunakan sama karena sudah disediakan panitia.
Racikan setiap peserta.
Memiliki keunikan tersendiri. Kualitas kopi Arabica Cigalontang yang ditanam di kawasan dataran tinggi Galunggung
Memang tidak kalah dengan jenis kopi lainnya.
Kopi Tasikmalaya itu tidak dikenal di Jawa Barat.
Mereka kenal kopi Pangalengan, kopi Malabar, kopi Garut.
Kalau kopi Tasik, orang provinsi juga sampai mengatakan apa benar di Tasik ada kopi.
Nah, kemudian saya dengan teman-teman mencoba melabelinya dengan kopi Cigalontang.
Para peserta yang mengikuti acara Ngopi di Gunung antusias menyambut dan mengapresiasi acara seperti ini.
Apalagi acara ini juga lebih membuka wawasan mereka tentang kopi lokal.

Exitnya enak gitu, terus exitnya sweetnya dapat.
Yang Robusta Cibalo ini dia sweet Robusta tapi enak. Sweet.
Yang membedakan jenisnya udah beda.
Tapi kalau misalnya rasa semuanya sama-sama enak sih.
Menikmati kopi di gunung seakan memberi sensasi kenikmatan tersendiri bagi para penikmat dan pecinta kopi.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.